Transparency International atau TI menyatakan korupsi di Indonesia semakin parah selama masa pandemi COVID-19.
Pandemi membuat pemerintah melonggarkan berbagai aturan untuk memudahkan pengadaan.
Bagaimana Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menggencarkan langkah pencegahan dan pengawasan?
Agar tidak ada pihak yang main mata melihat celah praktik korupsi di masa pandemi.
Sore ini kita akan membahasnya dengan Komisioner KPK bidang pencegahan Lili Pintauli Siregar yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Selamat sore, Ibu Lili.
Selamat sore Mbak Nana.
Apa kabar Ibu? Semoga sehat selalu bersama dengan teman-teman KPK.
Oke, Ibu Lili langsung saja, ini beberapa hari belakangan banyak data dari TII.
Kemudian dari Transparency International yang juga menyorot kinerja KPK dan juga sistem pencegahannya.
Ini di masa pandemi celah praktik korupsi semakin lebar, apakah KPK juga mengendus pola yang sama, Ibu Lili?
Iya, terima.
Terima kasih Mbak Nana, memang dengan adanya rilis dari Transparansi Internasional.
Indonesia turun di skor 37, turun 3 poin tentunya dari 2019 yang lalu.
Tentu ini juga bisa dilihat dari aspek-aspek apa saja yang kemudian menyebabkan skor KPI kita menurun.
Tentu saja korupsi itu punya persoalan yang sangat kompleks.
Apalagi kemudian ini kan juga bagian dari.
Beberapa lembaga survei yang melakukan kajian terhadap hal tersebut.
Nah, terkait kondisi pandemi COVID, sebetulnya KPK memang sejak awal itu telah melakukan langkah-langkah.
Untuk bisa melakukan pendampingan, untuk bisa memastikan pengawasan.
Itu sejak adanya 15 satgas yang ada dari 9 seperti biasanya yang mendampingi seluruh pemerintah daerah.
Tetapi kemudian ada lima.
Di Satgas yang berhubungan dengan gugus tugas dan 5 dengan sisanya yang 4 adalah melakukan kajian.
Dan pengawasan yang kita lakukan dari awal ada sejak mulai dari refokusi anggaran.
Kemudian pada beberapa pengadaan barang dan jasa, kemudian pada pemberian bantuan.
Dan kemudian ketika ada penyaluran bantuan termasuk bagaimana pendataan dilakukan dengan satu utilisasi.
Oke, Ibu Lili, tadi Ibu mengatakan bahwa sektor pengadaan barang dan jasa.
Kemudian penyaluran bantuan sosial itu rawan sekali untuk terbuka celah praktik korupsinya.
Terbukti sudah ada kasus korupsi bansos begitu yang ditangani oleh KPK.
Selain itu sektor apa saja Ibu yang rawan terbuka praktik korupsinya untuk dilakukan begitu di masa pandemi ini, Ibu Lili?
Iya, tentu seperti yang tadi kami sampaikan bahwa dari masa pandemi COVID ini.
Kita selain pada pengadaan barang dan jasa juga pada penyaluran bantuan.
Sehingga kemudian kita memastikan ada 3 surat edaran yang telah kita keluarkan.
Agar menjadi panduan bagi pemerintah daerah, bagi kementerian, bagi gugus tugas.
Dan kemudian bagi lembaga-lembaga sehubungan dengan apakah berbentuk penyaluran.
Apakah kemudian penyampaian, apakah kemudian sehubungan dengan penggunaan anggaran untuk pengadaan barang dan jasa.
Dan juga bagaimana surat edaran sehubungan dengan penggunaan data DTKS tersebut.
Oke, Ibu Lili, apakah dengan memberikan ataupun
Mengedarkan surat edaran ke pemerintah-pemerintah daerah itu sudah cukup, Ibu, untuk melakukan pencegahan terhadap praktik-praktik korupsi di tengah pandemi ini, Ibu?
Oh, tentu saja tidak.
Pertama bahwa dengan 15 satgas, dengan 9 satgas yang setiap hari melakukan pendampingan.
Melakukan pengawasan, melakukan kajian dan merekomendasikan apa apa saja yang harus menjadi catatan.
Menjadi perbaikan dan kemudian menjadi ingatan bagi penyelenggara.
Baik di daerah.
Kemudian kita melakukan kegiatan-kegiatan yang sehubungan dengan kontrol terhadap DTKS tersebut.
Lalu kemudian kita memastikan dalam pengelolaan penganggaran.
Jadi kita lakukan monitoring melalui teman teman yang ada di koordinator wilayah.
Dan kemudian melakukan langkah langkah di pusat.
Jadi tidak sekedar mengeluarkan surat rekomendasi, tetapi kemudian kita mendorong agar ada optimalisasi terkait pelayanan tersebut.
Dengan membuat rambu-rambu yang ada. Oke.
Pola pencegahannya selain membuat surat edaran, apakah harus diikat, Ibu, dengan fakta integritas?
Itu sudah dilakukan oleh KPK, Ibu, kepada kementerian ataupun kepada pemerintah-pemerintah daerah?
Kalau terkait hal tersebut ya memang ada beberapa catatan.
Karena ini tentu saja ada perbaikan-perbaikan dalam pengelolaan, dalam tata kelola manajemen yang ada.
Kita harap adanya transparansi.
Dan mengenai apakah ada.
Fakta integritas yang dilakukan ini belum menyeluruh sekarang.
Tetapi ketika karena pandemi COVID sejak April,
Kemudian kita mengeluarkan surat edaran, kita melakukan pendampingan.
Teman-teman Korwil melakukan langkah-langkah setiap hari.
Ini kita harapkan bahwa semua tepat sasaran.
Semua mau menyelenggarakan kegiatan tersebut dengan tidak melakukan niatan untuk melakukan korupsi.
Silahkan Ibu diteruskan.
Kalau kemudian sehubungan dengan penandatangan fakta integritas.
Dalam waktu dekat beberapa lembaga juga telah melakukan hal yang sama.
Tapi kan ini memang berlanjut.
Kalau kemudian dari April kemarin itu memang kita belum melakukan.
Tetapi kita melakukan kontrol, kita melakukan pendampingan.
Kita melakukan rekomendasi dan pengawasan kepada seluruh penyelenggaranya.
Di tengah masa pandemi ini ada ruang gerak yang terbatas dari teman-teman KPK?
Sebetulnya tidak ada ya.
Karena kemudian ada digitalisasi.
Jadi saya melihat bahwa teman-teman di pencegahan, teman-teman di penindakan.
Tidak juga berkurang aktivitasnya.
Bisa melakukan Zoom meeting, bisa melakukan kontrol jarak jauh.
Melakukan pengawasan dan pendampingan.
Jadi ruang gerak hanya secara fisik.
Tapi kemudian kan karena telah ada digitalisasi, telah ada sinkronisasi data misalnya.
Ini bisa memudahkan koordinasi yang ada.

KPK dengan semua penyelenggara baik di pusat maupun di wilayah.
Oke, Ibu Lili, tapi sebetulnya KPK mengakui tidak sih bahwa pelonggaran kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah
Terbitnya beberapa peraturan perundang-undangan yang memudahkan kebijakan-kebijakan itu.
Dan juga penanganan pandemi itu berlangsung.
Itu membuka lebar celah praktik korupsi, Ibu?
Di tengah pandemi ini itu diakui tidak sih sebenarnya oleh KPK?
Ya, makanya untuk mengantisipasi itu.
Kita juga melakukan pengawasan terhadap tiga.
pengawasan terhadap tiga hal tadi
Selain misalnya untuk.
Ada 8 area intervensi yang kita lakukan perbaikan di wilayah ya.
Mulai dari perencanaan penganggaran.
Kemudian ada terhadap pengadaan barang dan jasa.
Terhadap perizinan, penguatan kepada APIP.
Kita mendorong agar APIP juga menjadi kontrol yang paling sehari hari dekat dengan para penyelenggara di daerah.
Sehingga kita bisa harapkan mereka.
Secara profesional, secara kemandirian.
Itu mampu melaksanakan tugas-tugasnya.
Dan bagaimana mengelola manajemen ASN.
Dan kemudian hal-hal yang berhubungan dengan tata kelola dana desa tersebut.
Dan ini kan juga bagian dari.
Apakah anggaran-anggaran telah direalokasikan tersebut?
Itu benar-benar tepat sasaran dan tidaknya.
Oke, setelah kemarin ada kasus korupsi bansos yang terkait dengan pandemi.
Apakah ke depannya ataupun saat ini
KPK tengah menyidik begitu, menyelidiki adanya kasus dugaan korupsi, Ibu?
Terkait dengan kasus yang berhubungan sedang berjalan.
Tentu saja setiap keterangan.
Setiap bukti yang disampaikan oleh masyarakat.
Kita akan lakukan penelitian, akan lakukan penyelidikan.
Dan tentu tidak akan menutup ruang bagi kita, bagi teman-teman penyidik.
Untuk memperkaya siapa siapa saja yang memang terkena dengan kasus tersebut.
Tentu akan dengan tegas kita lakukan penindakan.
Oke, kami harapkan ini akan menjadi peringatan begitu ya.
Kepada pemerintah daerah dan juga.
Kepada kementerian untuk berhati-hati.
Tidak bermain main dengan adanya celah praktik korupsi begitu.
di tengah pandemi covid sembilan belas
Dan semoga teman-teman KPK juga bisa tetap konsisten mengusut pemberantasan korupsi.
Terima kasih sekali Ibu Lili Pintauli Siregar.
Wakil Ketua KPK atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Terima kasih, Mbak Nana.